Jelas-jelas lagi tidur.
Eh, Neng Laras.
Baru pulang, Neng.
Abis main sama temen, Kang.
Anterin Neng Laras tuh.
Kolaknya dua kan?
Nih sekarang gue tambahin gorengannya.
Ulu ulu, terima kasih tuh Pak Haji.
Sama gorengannya 5.
Masih lagi lapar.
Dari pagi belum makan.
Semua orang juga begitu.
Laras boleh minta tolong nggak?
Anterin Laras mau beli makanan buat buka puasa.
iya kok diem aja
iya kok diem aja
iya kok diem aja
Gue harus gimana, Laras, sama kamu?
Mas Pur mau kan anterin Laras?
Jawabnya kok putus gitu sih, Mas Pur?
Gue mau nganterin kamu beli makanan buat buka.
Jangan lupa bikin sambalnya, Tat.
Emak jadi mau manggil Mak Meni buat dipijit, Mak.
Badan emak makin kerasa kagak enak nih.
Gak usah, udah si Tati aja.
Suruh panggil tuh Mak Meni.
Jemput ke sini.
Tati kan belum bikin sambal, Mak.
Makanya cepetan bikinnya.
Kamu mau bikin kaget bapak aja, Entis.
Tadi Entis bilang assalamualaikum, Pak.
Bapak nggak jawab.
Bapak lagi di dapur.
Ini apaan, Pak?
Beli kolak di Haji Sodik.
Ih, entis juga beli kolak.
Hari ini kita banyak makan kolak ya, Tis.
Ya kan Tis nggak tahu bapak mau beli kolak.
Kan bisa dimakan habis taraweh.
Emak nyuruh manggil tukang urut.
Iya, katanya rumahnya deket Mbak Yanti.
nih jelasin ke bang ojak rumahnya mbak meni

Salam Pak Haji.
Tis, bapak lu ada?
Ada, Pak Haji.
Pak, ada Pak Haji Murod.
Entis jalan dulu.
nanti jalan dulu yah
Ini kolak dari si Uyuy.
Alhamdulillah, hari ini saya kebanyakan kolak, Pak Haji.
Saya tadi beli kolak dua.
Si Entis bawa dua.
Sekarang Pak Haji bawa lagi dua.
Eh deh, lu anterin gua beli kelapa muda yuk.
Sini atuh kan kamu ngasih.
Mak, ini air jahe.
Buat buka puasa, Mak.
Lu pakai bikin.

Iya, Mak, tadi bikin mie nya udah beres.
Terus ada jahe, jadi saya bikin minuman aja biar emak seger.
Kalau mau seger sih bikin minuman es.
Kalau minum es ntar tambah sakit.
Lo udah perhatian sama emak.
Lu ada kelapa hijau?
Ada, Pak Haji.
Bungkus satu ya.
Siap, Pak Haji, tunggu bentar ya.
Pak Haji mau beli kelapa muda apa kelapa hijau?
Gue mau beli dua.
Kelapa muda satu, kelapa hijau satu.
Lu mau banyak-banyak teuing belinya, Ji.
Yang kelapa hijau buat gua, kelapa muda buat lo.
Alhamdulillah. Makasih, Pak Haji.
Takut kenapa, Jack?
Dari tadi lu begitu terus, nggak takut baju celana lu nempel?
Puas banget lu, Jak, ketawanya.
Gue lupa nyari tukang urut buat emak.
Buruan panggil, Jack.
Biar diomelin sama emak.
Lihat makanan begini kok.
Mak jadi mual ya.
Ntar kalau udah dipijit juga seger.
Lagi, Mak.
Tapi pijitannya juga enak.
Ya udah, saya pamit pulang dulu ya, Mak.
Lu udah misahin makanan buat lu buka?
Kalau soal makanan sih dia cepet, Mak.
Tat, gak boleh ngomong begitu.
Kan dia juga yang masak.
Gak apa-apa kok, Mak.
Saya udah misahin kok.
Ya udah kalau gitu.
Besok mak kabarin.
Semoga emak tambah seger ya abis dipijit nanti.